Pembukaan Piala Presiden 2018 digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api Gede Bage, Kota Bandung.
Prosesi pembukaan dihadiri langsung Presiden Joko Widodo.
Pembukaan turnamen sepak bola Piala Presiden digelar pukul 3 sore.
Setelah pembukaan digelar dua pertandingan grup A antara Persib Bandung melawan Sriwijaya FC.
Dan nanti malam akan dilanjutkan dengan pertandingan PSM Makassar melawan PSMS Medan.
Bobotoh antusias hadir di lokasi, mereka terlihat di berbagai titik.
Seluruh tribun dipenuhi penonton.
Warna biru mendominasi Stadion GBLA sebab mayoritas yang datang mengenakan kostum Persib dan atribut Persib lainnya.
Beberapa bendera, spanduk hingga poster mewarnai pertandingan Persib Bandung melawan Sriwijaya FC.
Dari sisi pengamanan, area Stadion GBLA dijaga dengan keamanan ekstra.
Paspampres, polisi dan TNI menyebar di beberapa titik.
Supporter yang kedapatan membawa barang-barang ilegal mendapat sanksi dari petugas.
Zayul Haq saat ini berada di Stadion Bandung Lautan Api.
Zai, bagaimana jalannya pertandingan perdana laga Piala Presiden?
Putri, selamat sore.
Genderang persaingan turnamen pramusim Piala Presiden 2018 secara resmi sudah dibuka pada hari ini.
Tepatnya Selasa 16 Januari 2018.
Di mana ada 20 klub yang terlibat dalam
Piala Presiden 2018 ini 17 klub dari Liga 1 dan 3 klub dari Liga 2 yang nantinya akan memperebutkan fase penyisihan.
Selebrasi pembukaan Piala Presiden 2018 digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Dan memang tadi sekitar pukul 3 sore gelaran Piala Presiden 2018 sudah secara resmi dibuka oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dengan itu memang setelah resmi dibuka dilanjutkan dengan dua pertandingan.
Yakni pertandingan pertama grup A antara Persib Bandung melawan Sriwijaya FC yang sudah dimulai kick off-nya pukul 15.30 tadi.
Dan pertandingan Persib Bandung melawan Sriwijaya FC ini memang Sriwijaya bukan lawan asing bagi Persib Bandung.
Dan menurut pelatih Persib Bandung Mario Gomez,
Persib Bandung akan memaksimalkan hasil pada
Pertandingan ini. Tidak hanya itu, Sriwijaya FC diperkuat dengan Laskar Wong Kito.
Di dalamnya ada ex pemain Persib Bandung Makan Konate.
Dan setelah itu memang pertandingan tadi sangat sengit.
Saya memantau seluruh tribun yang ada di Gelora Bandung Lautan Api dipenuhi oleh para bobotoh yang sebagian besar.
Membawa poster, spanduk, bendera, dan pertandingan tersebut juga sangat sengit begitu, Putri.
Dan di menit ke-55 Persib Bandung unggul 1-0 atas gol yang sudah dicetak oleh pemain Persib Bandung In Kyun Oh.
Di menit ke-55, di mana Persib Bandung unggul dalam pertandingan antara Sriwijaya FC.
Dan ada 5 grup yang terlibat di Piala Presiden 2018 ini.
Grup tersebut tersebar di 5 kota besar di Indonesia.
Seperti Bandung, Surabaya, Tenggara.
Gianyar, dan Malang.
Dan memang Piala Presiden ini dihadiri oleh Presiden RI Joko Widodo.
Sehingga pengamanan sejak dari mulai Bandara Hussein Sastra Negara menuju ke Stadion GBLA ini.
Dijaga ekstra oleh Paspampres yang bekerja sama dengan Polrestabes Bandung dan juga TNI.
Dalam hal ini selama pertandingan Piala Presiden 2018 berlangsung,
dari enam belas januari
Januari ini sampai dengan 17 Februari mendatang.
Pengamanan ini akan terus dijaga ekstra.
Di mana Polrestabes Bandung menerjunkan 2.450 personil untuk mengamankan jalannya pertandingan Piala Presiden 2018.
Yang juga bekerja sama dengan pihak TNI.
Dan memang sengitnya pertandingan ini membuat supporter yang menonton.
Ini sangat begitu.
Semarak meski pertandingan pramusim sebelum Liga 1 bergulir.
Dan memang tadi sejak siang tadi sejumlah supporter yang mayoritas merupakan bobotoh Persib Bandung ini.
Dari berbagai titik, dari berbagai gerbang memadati Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Dan betapa sengitnya saya memantau ketika pertandingan berlangsung.
Dan memang meski supporter masuk begitu ke Stadion GBLA.
Namun pengamanan dijaga ketat.
Di mana supporter sebelum memasuki Stadion GBLA harus melewati metal detektor.
Dan tidak hanya itu, Putri.
Supporter yang kedapatan membawa barang-barang ilegal dan yang dilarang.
Seperti kembang api, petasan, dan hal-hal benda-benda yang merugikan lainnya.
Ini akan dipantau terus oleh personil.
Dan nantinya jika kedapatan melanggar akan mendapat sanksi yang cukup tegas.
Menurut Komite Pengarah Piala Presiden 2018 ini.
Tadi siang saya mendengarkan bahwa Komite Nasional Pengarah Piala Presiden 2018.
Di mana Maruarar Sirait ini mengatakan ketika berbincang di salah satu radio di Kota Bandung.
Dipilihnya Bandung sebagai Piala Presiden, pembukaan Piala Presiden 2018 ini.
Karena bagaimanapun selama ini.
Bandung sudah menjadi barometer sepak bola nasional.
Di mana status tersebut tak bisa terbantahkan sejak dulu.
Selain memiliki klub sepak bola yang sudah populer seperti Persib Bandung.
Juga memiliki populasi supporter yang jumlahnya banyak.
Dan meski grup A dihuni tim besar syarat sejarah,
Maka pertandingan akan berlangsung aman.
Dan juga semakin sengit.
Dan memang meski kompetisi pramusim sebelum Liga 1 bergulir,
Gelaran ini menyita.
Perhatian khususnya para pecinta sepak bola dalam negeri.
Oleh itu, penonton sampai dengan saat ini masih terus berusaha.
Untuk masuk ke gerbang yang ada di Stadion GBLA.
Kembali ke Anda, Putri.
Baik, terima kasih Zayul Haq dari Bandung.